Halo, selamat petang. Informasi pertama CNN Indonesia Update dari Afghanistan.
Beberapa ledakan terjadi di dekat Istana Kepresidenan di Kabul, Afghanistan.
Pada Selasa waktu setempat, otoritas setempat mengatakan ledakan disebabkan serangan mortir oleh kelompok Taliban.
Juru bicara Kementerian Dalam Negeri Afghanistan Najib Danis mengatakan
Serangan mengakibatkan dua polisi mengalami luka ringan.
Ledakan ini terjadi hanya 2 hari setelah Presiden Afghanistan Ashraf Ghani.
Menyerukan gencatan senjata selama 3 bulan dengan Taliban terhitung sejak Senin 20 Agustus lalu.
Namun seruan Presiden Ghani ditolak oleh kelompok Taliban.
Berikutnya kita ke Italia, sedikitnya 11 orang tewas tersapu aliran banjir bandang.
Setelah anak sungai Raganelo yang berada di Taman Nasional Poiano.
Italia tiba-tiba meluap mengakibatkan hujan deras atau akibat dari hujan deras yang turun di bagian hulu sungai.
Sejauh ini petugas masih belum merilis nama-nama dan kewarganegaraan para korban tewas dalam musibah ini.
Namun diperkirakan seluruh korban yang datang ke lokasi ini adalah wisatawan dari Italia.
Anak Sungai Raganello merupakan sebuah lokasi wisata yang berada di Taman Nasional Poiano.
Anak sungai ini berada di sebuah ngarai yang sempit dengan kedalaman 1 km.
Dalam operasi penyelamatan kali ini, tim menggunakan tali agar dapat menuruni sisi gunung guna mencapai lokasi para korban. Informasi selanjutnya, sprinter legendaris asal Jamaika Usain Bolt mewujudkan ambisinya untuk
Mendapatkan kontrak profesional bersama dengan klub sepak bola. Bolt mulai berlatih bersama dengan klub asal Australia, Central Coast Mariner. Peraih 8 medali emas Olimpiade ini memulai sesi latihan perdananya pada Selasa waktu setempat. Bolt akan melakukan uji coba selama 6 pekan bersama
Dengan Mariner. Dan bila nanti dinyatakan sukses, ia akan dikontrak untuk memperkuat Mariner di Liga Utama Australia, yakni A-League.
Dan Bolt memutuskan untuk menjadi pemain sepak bola profesional setelah ia menyatakan pensiun dari dunia lari yang telah membesarkan namanya.
Sebelumnya pria 31 tahun ini juga sempat menjalani sesi latihan uji coba bersama dengan klub raksasa Jerman yakni Borussia Dortmund.
Dan demikian CNN Indonesia Update kali ini. Program CNN Indonesian Newsroom akan kami lanjutkan sesaat lagi.
Terima kasih, sampai jumpa.